Ketua Umum PSSI Erick Thohir menanggapi kesiapan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 yang tinggal 79 hari lagi.
Sebagai tuan rumah, Indonesia siap menjamu atlet-atlet yang berlaga termasuk yang berasal dari Israel.
Persiapan Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 terus dimatangkan seperti logistik, operasional, dan juga keamanan.
Faktor keamanan menjadi penting untuk menjawab tantangan FIFA bahwa Indonesia akan menjadi tuan rumah yang baik.
Terkait kedatangan atlet asal Israel, Erick Thohir mengatakan sesuai kontrak tuan rumah,
Indonesia akan tetap menjamu atlet Israel sebagai konsekuensi dari kesungguhan Indonesia menerima bidding sebagai tuan rumah.
Padahal kita sendiri mau bidding Olimpiade, bidding kejuaraan dunia 2034 bahkan.
Nah, kalau di kejuaraan dunia umur 20 saja tidak siap.
Ya kita jangan bidding.
Yang lain gitu, daripada kita memalukan diri kita kepada seluruh dunia.
Jadi kita harus melayani siapa pun tamu-tamu yang hadir.